Informasi pertama dari Karawang. Pipa Pertamina yang diduga bocor di pesisir utara Pantai Karawang mengeluarkan minyak mentah dan mencemari laut serta pantai.
Perekonomian warga dan biota laut pun terancam.
Pertamina mengaku telah melakukan penanganan intensif untuk mengatasi masalah ini.
Dan berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani.
Wilayah pesisir utara Karawang tercemar minyak mentah sejak tanggal 21 Juli 2000.
Diduga kuat minyak mentah ini berasal dari kebocoran pipa Pertamina yang sekiranya berjarak 7 mil dari bibir pantai Cilamaya.
Tidak hanya berdampak pada ekonomi warga, tetapi juga berdampak dan juga mengancam pada kehidupan biota laut yang ada di pantai ini.
Minyak mentah yang datang terbawa ombak ke bibir pantai berbentuk cairan dan menggumpal setelah beberapa saat.
Warga dibantu TNI dan Polair membersihkan bibir pantai dari limbah minyak untuk mengurangi dampak limbah.
Gitu. Dan dampaknya juga gatal.
Gitu ke kulit gitu. Jadi anak-anak yang renang di sekitar sini nantinya pada gatal kulitnya. Ini seharian aja udah segitu doang tuh. Soalnya banyak.
Pokoknya yang jelas mah pantai pesisir pantai Desa Cemara mah kena semua.
Ya jelas kena, itu mah tambak mah. Soalnya pengaruh ini sih limbah. Pengaruh sama ikan. Ikan nggak mau makan.
Pihak Pertamina terus melakukan investigasi penyebab dan penanggulangan secara intensif di sekitar pantai dengan memberikan oil boom di pantai.
Meski belum dapat dipastikan kapan minyak mentah yang terbawa ke bibir pantai akan habis, penanganan akan terus dilakukan sampai sisa minyak habis seluruhnya.
Dibantu warga dan pihak terkait.
Diharapkan pihak Pertamina dapat mengurangi dampak lainnya.
Ya, ini adalah berasal dari satu sumur di Anjungan YYA namanya.
Yang memang pada tanggal 12 Juli kemarin itu ada indikasi keluar gelembung gas ya dari bawah air.
Nah, kemudian selanjutnya memang terjadi dinamika ya.
Sehingga memang ada beberapa dampak yang terkait dengan hal tersebut.
Namun memang sekarang yang kami fokuskan adalah penanganan terhadap keselamatan tim rescue kami ya di lapangan yang bekerja 24 jam untuk mengatasi hal tersebut.
Kemudian yang kedua kami fokuskan juga untuk keselamatan masyarakat, terutama para nelayan di sekitar sini ya.
Untuk hal tersebut kami sudah berkoordinasi dengan TNI.
AL, Satpol Airut, dan juga instansi lainnya untuk melakukan pengawasan dan penjagaan.
Kemudian yang terakhir adalah penanganan terhadap dampak lingkungan ya.
Diharapkan langkah-langkah Pertamina dapat segera menunjukkan hasil agar dampak dari pencemaran minyak mentah tidak bertambah.